Hasil survei Carta Politika menunjukkan kinerja Kabinet Joko Widodo di periode kedua turun ketimbang periode pertamanya.
Survei juga menunjukkan bahwa 44,6% masyarakat menilai kondisi penegakan hukum di tanah air masih buruk.
Memburuknya penegakan hukum di Indonesia ditandai dengan berbagai faktor, di antaranya pemberantasan korupsi yang menurun.
Serta kasus-kasus pidana yang viral dan tak kunjung terselesaikan.
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan tenaga ahli utama
KSP Ade Irfan Pulungan. Selamat sore, Bang Ade.
Ya, selamat sore Rifana, sehat-sehat ya, sehat selalu.
Alhamdulillah sehat. Dan ada juga Ketua YLBHI Muhammad Isnur. Selamat sore Mas Isnur.
Selamat sore Mbak Rifana, selamat sore Mas Irfan.
Ya, selamat sore Mas Isnur, ketemu lagi ya. Sehat ya, Mas.
Oke, saya mau ke Mas Isnur terlebih dahulu, nanti saya baru ke istana.
Mas Isnur, hasil survei Carta Politika yang baru menunjukkan kinerja penegakan
Hukum di Indonesia memburuk. Menurut Anda apa saja faktor penyebab?
Memburuknya penegakan hukum di tanah air ini, Mas Isnur?
Ya, sebenarnya kita bisa lihat dari banyak hal ya, karena hukum ini kan menyentuh aspek.
Keseharian orang ketika dia berurusan dengan hukum, dia langsung merasakan.
Yang pertama tentu di masyarakat bisa langsung melihat, merasakan ketika dia berurusan.
Dengan misalnya kepolisian. Ketika dia melapor, apakah diproses dengan cepat?
Nah, banyak laporan dari kami misalnya.
Contohnya yang kami dampingi itu nggak diproses dengan cepat.
Selain kalau pejabat yang laporan, jadi cepat laporannya.
Yang kedua adalah kalau kemudian kasusnya itu menyangkut masyarakat yang juga.
Misalnya banyak mengalami kekerasan.
Baik itu saat demonstrasi, baik itu saat kemudian penangkapan, penyidikan.
Dan lain-lain, laporan ke YLBHI banyak seperti ini.
Kita masih ingat bagaimana misalnya penembakan oleh kepolisian terhadap 4 orang.
Atau kemudian dibantingnya mahasiswa oleh kepolisian.
Ini hari-hari ini banyak seperti itu.
Atau kasus-kasus yang menyangkut misalnya kasus kekerasan seksual kan.
Di Luwu Timur sangat lambat prosesnya.
Sampai kemudian lahir tagar percuma lapor polisi.
Itu satu hal.
Yang kedua, yang memang paling drastis adalah penegakan anti korupsi ya.
Bagaimana KPK telah dilemahkan melalui undang-undang atau pimpinannya yang bermasalah.
Kita tahu bersama bagaimana Firly diputus melanggar etik.
Dan sekarang juga Lili Pintauli.
Terungkap, diungkap oleh Robinho.
Di persidangan dia terlibat dalam kasus dugaan dugaan pengaturan perkara gitu.
Nah ini tidak dapat respon yang cukup serius dari pemerintah, dari presiden.
Soal bagaimana pimpinan KPK seperti ini.
Dan itu masyarakat melihat bagaimana KPK ya turun drastis.
Dari cara OTT-nya, dari cara pendidikannya.
Tidak lagi melihat seperti zaman dulu.
Yang ketiga, ketika misalnya TWK.
TWK itu apalagi dengan gamblang ya.
Kita lihat proses yang nampak benar benar bagian dari penyingkiran orang orang.
Itu dua yang mungkin bisa mewakili isu masyarakat.
Artinya soal kinerja KPK yang kemudian menurun.
Dan pelayanan kepada masyarakat sipil.
Yang terlihat ada pilih kasih yang dilakukan oleh aparat kepolisian.
Kalau pejabat kemudian dilayani dengan cepat.
Proses penegakan hukumnya.
Tapi untuk masyarakat sipil itu terkatung-katung begitu ya.
Nah, Bang Ade.
Terkait pandemi ini kan ada beberapa kasus ya.
Di mana kalau masyarakat ditindak dengan tegas.
Cepat diprosesnya gitu.
Seperti kalau pejabat.
Kemudian di karantinanya bisa bebas.
Beberapa anggota DPR ya.
Tapi kalau ke masyarakat.
Misalnya demonstrasi atau komunitas Wadas ya.
Di mana ada penggusuran.
Juga sama menggunakan kekuatan polisi juga.
Jadi masyarakat sangat mudah.
Karena sosial media, televisi, atau kemudian media.
Menggambarkan itu dengan sangat gamblang fakta-faktanya.
Saya mau tanya ke pihak istana.
Apakah kemudian istana menyadari dan mengakui
Bahwa penegakan hukum di Indonesia.
Sepanjang tahun 2021 ini.
Memang semakin memburuk.
Ya, pertama gini.
Tidak dari sudut pandang negatif.
Karena memang hukum itu sangat dinamis.
Dan berkembang di masyarakat.
Hukum itu hidup masyarakat.
Yang kedua adalah.
Persoalan-persoalan yang ada di masyarakat itu.
Juga tidak bisa kita prediksikan.
Kita bisa juga kita.
Menjadi patokan gitu.
Misalnya kejadian-kejadian tadi.
Yang disebutkan oleh Mas Isnur.
Ya, tentu dalam hal lapor melapor itu kan.
Ataupun juga ada SOP-nya di.
Katakanlah pihak kepolisian.
Nah, ini yang memang.
Betul, ada satu dua.
Tidak sesuai lah dengan harapan-harapan masyarakat.
Ketika ada itu di mana?
Pulo Gadung kalau nggak salah ya.
Polda Metro Jaya misalnya ada.
Tindak pidana ya.
Perampokan atau apa itu.
Terus tidak direspon.
Terus dia menyampaikan pengaduannya.
Dan malah di.
Berikan peringatan yang tegas kepada.
Maksud saya begini.
Kita jangan langsung berapriori.
Tanpa melihat dasar.
Fakta yang ada.
Pembenahan-pembenahan itu pasti akan dilakukan.
Aparat penegak hukum.
Kepolisian Republik Indonesia.
Kejaksaan Agung dan lainnya.
Tentu tidak semudah membalikkan telapak tangan.
Harapan-harapan yang diinginkan oleh masyarakat.
Dengan proses-proses dinamika yang ada di lapangan.
Dengan proses-proses hukum itu berjalan atau hidup di masyarakat.
Jadi ada proses.
Ada juga waktu.
Yang memang harus kita benahi bersama.
Supaya proses penegakan hukum.
Yang hari ini katanya.
Stigma yang muncul di masyarakat.
Tajam ke bawah, tumpul ke atas itu.
Bisa benar-benar kita benahi.
Benar-benar kita bisa perbaiki.
Proses penegakan hukum itu dirasakan oleh.
Dan keadilan itu dirasakan oleh masyarakat.
Secara statistik menunjukkan.
Bahwa memang penegakan hukum.
Di tanah air sepanjang tahun 2020.
Apakah kemudian istana?
Tidak mengakui itu.
Dan tidak menyadari itu.
Bahwa ada fenomena.
Berdasarkan hasil statistik.
Yang ditunjukkan oleh lembaga survei kredibel.
Bahwa fenomena penegakan hukum kita.
Ya, tadi kan saya katakan.
Dari sudut pandang apa?
Ya, dari sudut misalnya.
Survei yang dikeluarkan.
Oleh carta politik itu.
Sebagai bahan evaluasi.
Tapi maksud saya adalah.
Ketika misalnya para responden.
Mengatakan hal hal yang ditanyakan oleh.
Jadi kan dari sudut pandang apa dia.
Proses penegakan hukum.
Satu tahun berjalan ini.
Lebih buruk dari kemarin.
Kita kan harus melihat.
Suasana kebatinan masyarakat itu.
Yang terjadi itu.
Dia menjadi korban salah satu yang.
Ada selama ini.
Penegakan proses penegakan hukum itu.
Tapi kan belum tentu juga.
Harus serta merta ini menjadi dasar.
Acuan kita bersama.
Menyampaikan proses penegakan hukum di.
Republik ini sangat buruk.
Tidak harus begitu.
Kita bisa melihatnya.
Harus ada keseimbangan.
Oke, ini menjadi bahan evaluasi istana begitu ya?
Ini menjadi bahan evaluasi dari istana.
Itu yang bisa saya tangkap dari pernyataan.
Bang Ade Irfan Pulungan.
Dari sektor mana?
Untuk pembenahan yang lebih baik.
Tidak bisa juga.
Memang pemerintahan ini.
Tanpa ada dukungan masyarakat.
Sokongan dari publik.
Tanpa ada tanggung jawab dari masyarakat sendiri.
Ketika dia juga.
Harus mentaati hukum.
Rambu-rambu yang memang ada di.
Regulasi yang ada.
Dari sektor mana penegakan hukum kita ini?
Selain tadi Anda katakan bahwa.
Pemberantasan korupsi memang.
Yang ditangani oleh KPK.
Tapi sektor sektor lain.
Seperti kasus-kasus pelecehan seksual.
Kemudian kasus kasus pidana.
Yang kemudian viral.
Ditangani oleh Polri.
Menjelaskan sektor-sektor mana saja.
Penegakan hukum kita?
Yang pertama tentu.
Bagi kita ini adalah alarm ya.
Baik persepsi publik ini.
Mana yang kemudian.
Perlu perbaikan reformasi.
Beberapa kali kami apresiasi.
Ketika dia mengakui bahwa.
Bahkan dia menyebut.
Di mata sosial media gitu ya.
Itu apresiasi kenapa?
Karena kepolisian mengakui.
Ada banyak hal.
Yang perlu diperbaiki dari dia.
Dan dia punya peta.
Nah, dari sisi masyarakat.
Yang sangat ramai di sosial media.
Di mana kepolisian itu.
Menjadi aktor yang melanggar.
Di mana dia misalnya memeras.
Kemudian juga melakukan.
Kasus-kasus kekerasan seksual.
Kemudian juga terlibat dalam
kita masih ingat di bulan juli dua ribu dua puluh
Sangat ramai di sosial media.
Sangat ramai di media.
Menjadi bagian yang menyakiti masyarakat.
Nah, ini tantangan juga.
Bagaimana kepolisian tidak dicap.
Tapi menyakiti masyarakat.
Yang berikutnya adalah juga.
Yang nggak kalah penting.
banyak orang yang ditangkap
Pakai undang-undang ITE, Mbak.
Undang-undang ITE ini menjadi.
Misalnya kita tahu.
Aktivis yang lain.
Juga jurnalis ya.
Di zaman periode ini.
Sudah 7 yang kena.
Pakai undang-undang ITE.
Itu juga sama.
Padahal sudah ada SKB.
Dari SKB.
Sudah ada juga perhatian dari Pak Kapolri.
untuk tidak sembarang menggunakan undang undang ite
Tapi undang-undang ITE terus digunakan.
Berarti ada yang salah.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami.
Dengan dua orang narasumber, ada
Tenaga Ahli Utama KSP, Ade Irfan Pulungan dan Muhammad.
Isnur, Ketua YLBHI. Saya mau ke Bang Ade. Bang Ade, apakah kemudian istana
Menaruh perhatian khusus dengan memburuknya penegakan.
Hukum di tanah air ini sepanjang tahun 2021, Bang Ade?
Ya sesuai dengan regulasi dan peraturan yang ada.
Juga tidak boleh misalnya.
Dan berujung pada tindakan yang.
Serta dan lainnya gitu.
Nah, memang ini menjadi problem kita bersama.
Ketika kita mau melakukan perubahan.
Pembenahan yang sangat.
Katakanlah lebih serius.
Karena memang di lapangan itu.
Ekspektasi masyarakat itu.
Tidak semudah membalikkan.
Dalam hal kita.
Penegakan hukum itu.
Yang berkeadilan.
Sehingga sesuai dengan harapan masyarakat.
Kita juga harus mengajak masyarakat.
Terkadang kan kita nggak tahu.
Kejadian fakta di lapangan itu.
Terkadang informasi itu baru kita dapatkan.
Misalnya dari satu pihak.
Ada satu sumber.
Apalagi melalui media sosial.
Yang tentu kebenarannya.
Inilah yang harus.
Jangan kita juga.
Katakanlah itu menjadi pedoman kita.
Sumber-sumber yang dari media sosial.
Menghalangi media sosial.
Ya, tidak juga.
Yang menjadi patokan kita adalah.
Peristiwa-peristiwa hukum yang terjadi itu.
Itu benar-benar ditangani.
Peraturan regulasi yang ada.
Katakanlah kejahatan.
Ya, penanganannya di masyarakat, di
Itu sesuai dengan mekanisme yang ada gitu.
Mari kita misalnya melihatnya.
Dalam sudut pandang.
Bukan dalam sudut pandang yang sempit.
Artinya atau berpihak atau.
Dari satu aspek saja.
Tapi kita harus lihat.
Apakah penanganan ini semua itu.
Pelaku ataupun korban yang.
Yang ada dalam peristiwa hukum itu.
Itu bisa tertangani dengan maksimal.
Oleh aparat penegak hukum gitu.
Mas Isnur, dampaknya apa?
Kalau penegakan hukum kita.
Terus menerus memburuk.
Sebelum ke situ.
Saya pengen saya bertanya ke
Apakah ada misalnya kajian.
Secara komprehensif gitu.
Penegakan hukum di Indonesia.
Bagi istana memiliki kajian.
Seperti dulu saya membayangkan.
Nawacita ada seperti itu ya.
Di mana kemudian bisa ketahuan.
Publik bisa mendukung.
Di mana publik juga tahu.
Sehingga semua pihak.
Stakeholder bisa membantu.
Kalau tidak ada peta yang jelas.
Secara komprehensif permasalahannya.
Kemudian berarti kan.
Ini penyelesaiannya secara parsial ya.
Kalau diselesaikan baru viral.
Yang kedua, Mbak, soal dampak ya. Yang pertama dampaknya adalah semakin
Chaos, Mbak, di semua. Kalau hukum itu kemudian dilaksanakan.
Karena misalnya desakan publik.
Menjadi kemudian ya.
Kalau dia viral selesai.
Kalau dia nggak sanggup bayar,
Dia nggak selesai.
Yang kedua adalah ketidakpercayaan, Mbak.
Publik ini kan membutuhkan.
dukungan yang luar biasa dari publik ya
Kepercayaan publik itu menjadi mutlak.
Dalam penyelesaian hukum.
Proses itu percaya oleh publik.
Nah, kalau publik semakin apatis,
Semakin nggak mau tahu.
Semakin nggak terlibat.
Akan menjadi sangat bergantung kepada pemerintah.
jadi saya melihatkan
Bagaimana publik semua rakyat.
Punya perhatian yang sama.
Bersama-sama mendorong perbaikan.
Ketika dia terlibat.
Dia nggak dikriminalisasi.
Akan terjadi chaos.
Dan juga menurunnya.
Ataupun merosotnya kepercayaan publik.
Kalau kemudian penegakan hukum.
Terus menerus memburuk.
Di tahun-tahun berikutnya.
Nah, Bang Ade.
Saya harus tanya.
Di sisa kepemimpinan Pak Jokowi.
Yang hanya tinggal 3 tahun lagi.
Istana ataupun presiden.
Akan berupaya untuk fokus.
Dalam memperbaiki kualitas.
Dari penegakan hukum kita?
Pak Jokowi juga dalam visinya.
Reformasi hukum misalnya.
Yang berkeadilan itu.
Misalnya saya di KSP.
Di bidang hukum.
Kita melihat lebih jauh.
Yang lebih baik.
Apa yang menjadi
Persoalan di lapangan.
Ini kan persoalannya begini.
Dengan di lapangan itu.
Ada yang tidak sejalan.
Nah, itulah yang kita perbaiki.
Dari segi aspek.
Yang memang di lapangan itu.
Ya, bertindak secara personal.
Tidak mematuhi aturan.
Pak Jenderal Sigit.
Itu sudah sangat.
Atensinya luar biasa.
Tagline yang dia sampaikan.
Resesi itu ya.
Itu yang harus.
atau kita bisa
Keinginan kita bersama.
Untuk bisa lebih baik.
Dan butuh waktu yang sangat.
Selama ini kita dengar.
Lebih tajam ke bawah.
Tumpul ke atas.
Tidak hanya di.
Merubah stigma itulah.
Supaya kita bisa bersama-sama.
Yang sesuai dengan.
Keinginan kita bersama.
Semua lapisan masyarakat.
Saling membenahi gitu.
Kerja-kerja itu ada di pemerintah.
Bisa berjalan sendirinya.
Tanpa juga ada dukungan.
Dari semua masyarakat.
Mempunyai keinginan.
Proses penegakan hukum itu.
Untuk lebih baik.
Sesuai dengan harapan.
Terima kasih, Bang Ade.
Kita sudah dapat poinnya.
Penegakan hukum yang lebih baik.
Ini membutuhkan waktu.
Kerjasama dari semua stakeholders.
Tapi beban utamanya.
Ada di pundak pemerintah.
Karena itu adalah.
Kewajiban dari pemerintah.
Untuk bisa memberikan.
Dan juga penegakan hukum.
Kepada warga negaranya.
Kita tunggu saja.
Komitmen dari pemerintahan Jokowi.
Dalam memperbaiki kualitas.
Di sisa kepemimpinannya.
Yang hanya tinggal 3 tahun lagi.
Apakah hanya lip service belaka?
Atau memang akan betul-betul
Sesuai dengan saran sarannya.
Dan juga mungkin teman-teman.
Dari koalisi masyarakat sipil yang lain.
terima kasih sekali
Dua orang narasumber.
Yang sudah bergabung.
Dan Bang Ade Irfan Pulungan.
Tenaga ahli utama KSP.
Kepada CNN Indonesia Newsroom.
Sehat selalu Bapak-bapak.